Sejumlah petugas dari Dinas Pemadam Kebakaran Kota Padang, Sumatera Barat.
Harus bekerja ekstra untuk mengeluarkan Nafisa Fazila dari dalam mesin cuci.
Bocah perempuan berusia 4 tahun ini terjebak di dalam mesin cuci.
Setelah berusaha bersembunyi dari kakak saat bermain petak umpet.
Peristiwa ini terjadi di Jalan Bariang Cubadak Ampo,
Kecamatan Kuranji, Kota Padang, Rabu malam.
Orang tua yang panik akhirnya meminta bantuan Dinas Pemadam Kebakaran.
Untuk melakukan evakuasi.
Lima personel pemadam kebakaran turun ke lokasi.
Dan langsung melakukan evakuasi dengan membongkar mesin cuci.
Tak sampai satu jam, petugas berhasil mengeluarkan sang bocah dari dalam mesin.
Yang terjepit di dalam mesin cuci.
Laporan langsung kami tindak lanjuti dengan mengirimkan 5 orang personil.
Lapangan. Untuk lokasi itu berada di Panduring Andalas.
Beruntung dalam peristiwa ini sang anak tidak mengalami luka.
Jone Kambang, Padang, Sumatera Utara.